Mainkan gamenya, dapetin plusnya. Aigo, Ardi.
Sama gue. Tapi perasaan gue belum bisa move on dari Opa Davin. Meskipun Opa Davin udah nyakitin.
Banget. Ini ojol dari tadi lama banget kayaknya. Neng Beb. Pulang bareng aku yuk. Untuk menghukum kalian semua, baik kelompok IPS maupun kelompok IPA.
Besok pagi, kalian akan kami bawa ke sebuah tempat yang jauh dari sekolah.
Semua akan berkumpul menjadi satu dalam Ikatan Persaudaraan SMA 2 Garuda.
Besok kalian datang ke sekolah tanpa pakai seragam, melainkan pakaian bebas.
Dan siapkan pakaian untuk menginap.
Jangan lupa minta izin sama orang tua kalian.
Bu Dia, kita semua harus ikut. Semuanya, semua anak IPA dan IPS harus ikut. Dan kalian harus menyerahkan.

Bu, Bu, Bu, Bu. Ya, Bella. Tapi kan cewek-cewek nggak ikutan, Bu. Masa kita harus ikut sih? Kita
Mau dihukum juga ya, Bu?
Semua anak perempuan harus ikut. Nanti juga kalian.
Tahu kok di sana ngapain? Aduh, Bu, emangnya siapa sih yang mulai duluan? Ya tanggung jawab dong, masa kita? Iya.
Eh, kalian jangan ribut. Atau kalian semua.
Mau ibu hukum berdiri di lapangan.
Kalian sekarang mau? Enggak, Bu, enggak. Oke, hari ini Bu akan memberikan
Kuis untuk kalian semua. Dan untuk itu Ibu akan
Berikan waktu 10 menit.

Semuanya kan gara-gara Arin. Kalau
Pasti semua ini gak.
Akan terjadi. Harusnya yang tanggung jawab.
Itu Arin. Kamu lihat sendiri tadi di situ dia tiba-tiba nyerang aku tanpa ada alasan, dia tiba-tiba nonjok aku, Neng. Bukan tanpa alasan. Gue ngelakuin hal tadi karena udah bocorin rahasia gue. Oh, lo sengaja ngelakuin hal ini? Gue dapetin hatinya Michelle. Iya kan? Lu dasar licik lo ya. Lu jangan sembarangan nuduh ya. Bukan gue yang sebarin rahasia lo.
Kalau Mike tahu, kenapa dia nggak ngomong sama gue?
Atau Mike sebenarnya ada kerja sama sama Aldino?
Atau Mike juga yang kasih ide Madam Pretty.
Mike dari gue. Mas Rudi, kenapa sih selalu kalau datang itu dadakan gitu loh, nggak ngabarin dulu? Kan biar surprise sama kamu.
Aku baru minum.
Terus gimana Mas?
Aku mau tahu.
Aldino masih marah sama kamu?
Kalau urusan anak itu udah biarin aja lah.
Tahu sendiri kan dia tuh kalau ngambek itu bakalan lama banget.
Sama persis kayak kamu.
Tapi nanti lama-lama kalau udah butuh.
Pas nanti chat sendiri tiba-tiba.
Apalah minta tolong, udah biarin aja, Mas.
Kamu udah sabar ngadepin dia.
Semoga Tuhan ngasih kesabaran aku tuh.
Lebih, lebih lagi untuk ngadepin anak itu, Mas.
Aku pengen tahu nih.
Perkembangan Mermerez ini gimana sih?
Kamu ada laporannya?
Laporan bulan ini?
Loh, tapi kan ini, Mas,
Bulan ini kan kita belum juga sampai 5 hari.
Jadi ya aku belum bikin pembukuan sampai di akhir bulan dong pastinya.
Kalau ada, aku mau lihat laporan hari ini aja.
Bentar ya, Mas.
Balik bareng gue yuk.
Gak apa-apa, Vin. Gue bisa balik sendiri kok.
Udah gak apa-apa, balik aja bareng gue.
Sekalian ini wujud rasa terima kasih gue karena lo.
Udah ngobatin luka gue.
Gue tahu lo ikhlas, Tasya.
Udah gak apa-apa, gue emang sekalian mau ke arah rumah.
Apa Davin beneran udah gak peduli lagi sama perasaan Rara?
Rara sedih banget, Opa Davin.
Padahal Rara pikir setelah perjodohan sama Vero berakhir,
Kita bisa balikan seperti yang Opa Davin minta waktu itu sama Rara.
Sorry. Gue bisa sendiri kok.
Gavin udah jahat banget sama lo, Ra.
Davin terang-terangan deketin Tasya di depan lo.
Kalaupun lo gak bisa balas perasaan gue.
Manfaatin gue buat bikin Davin mikir, Ra.
Kalau dia bukan cowok satu-satunya yang mau sama lo.
Masih ada gue, Ra.
Yang akan berusaha buat lo bahagia.
Gua antar pulang ya.
Lo baik banget sih sama gue.
Perasaan gue belum.
Bisa move on dari Opa Davin.
Meskipun Opa Davin udah nyakitin gue banget.